Pada Sabtu siang, kuasa hukum tersangka Mario Dandy Satriyo mendatangi markas kepolisian Jakarta Selatan.
Kedatangannya untuk mendampingi kliennya yang hari ini akan dilakukan pemeriksaan tambahan.
Menurut pengacara Dolfi Rompas, hingga kini kondisi kesehatan kliennya masih terpantau baik.
Selain itu, ia juga menyatakan bahwa pihak keluarga kliennya menyesali perbuatan Mario.
Yang menganiaya D hingga menderita luka berat.
Saat ini Dolfi akan mendampingi Mario untuk pemeriksaan tambahan.
Namun belum diketahui tentang materi pemeriksaannya.
Ia juga enggan berkomentar terkait pasal pidana yang disangkakan kepada Mario. Itu merupakan kewenangan penyidik ya. Jadi itu adalah kewenangan penyidik, ya kita menghormati dululah proses hukum ya. Semua kita serahkan kepada penyidik lah. Penyidik Polri tentunya profesional dalam.